Pemerintah dari berbagai negara, khususnya pemerintah Indonesia, bersiap mengantisipasi adanya perubahan global.
Akibat kebijakan-kebijakan baru Amerika Serikat di bawah kepemimpinan Donald Trump.
Lantas apa saja antisipasi yang harus dilakukan terhadap perubahan globalisasi dan bagaimana pengaruhnya terhadap pasar?
Pasar jelang pelantikan Trump, kami bahas lebih dalam di segmen The Analyst. Dan kini sudah hadir di Studio 2 CNN Indonesia, ekonom CSIS Yose Rizal. Pak Yose, terima kasih sudah bersama kami. Selamat sore. Trump katanya akan membuat America great again. Dan saya baca beberapa artikel ekonomi yang menyatakan bahwa Indonesia nggak usah khawatir.
Untuk memberikan ekspansi kepada perekonomiannya.
Dari ekspansi ini artinya dia membutuhkan sesuatu kan, membutuhkan barang-barang yang mungkin juga akan dia ambil dari luar negeri dengan.
Artinya importnya juga akan meningkat.
Dan kalau memang kemudian dia lebih memproteksi negaranya dari negara-negara yang selama ini dianggap merugikan lah gitu.
Kalau proteksinya itu sifatnya parsial, misalnya hanya kepada Meksiko, hanya kepada Tiongkok.
Tiongkok ataupun juga kepada Kanada misalkan.
Itu artinya kesempatan buat kita juga.
Oh, itu kesempatan untuk.
Artinya kalau memang parsial ya sifatnya.
Tapi kan kita juga nggak tahu apakah dia akan menerapkan secara parsial atau memang secara on board, full board gitu ya, semuanya dikenakan proteksi yang lebih tinggi ya.
Jadi masih kita harus lihat.
Tetapi yang jelas ketidakpastiannya akan meningkat memang.
Karena bukan cuma mengenai masalah perdagangan saja.
Kalau.
Amerika memang melakukan ekspansi, keuangan dunia juga akan terkena.
Seperti apa dampaknya bagi
Contohnya misalnya kalau ekspansinya ini kemudian meningkatkan defisit mereka.
Defisit artinya harus ditutup oleh hutang.
Hutangnya mungkin dibayarkan dengan mengeluarkan obligasi yang baru.
Obligasi pemerintah yang baru dari Amerika Serikat.
Mau nggak mau, uang-uang yang tadinya ada di emerging market termasuk di Indonesia harus pulang kampung lagi ke Amerika Serikat.
Suku bunga dunia juga bisa meningkat karena itu.
Dan akibatnya kepada perekonomian Indonesia juga kita sudah lihat ya.
pada tahun dua ribu tiga belas misalnya
Juga makin misalnya.
Nilai tukar kita juga terpuruk waktu itu.
Lalu juga kepada fiskal kita, manajemen hutang kita.
Bagaimana pemerintah yang sekarang ini mengandalkan surat hutang negara.
Suku bunganya kan mungkin.
Karena suku bunga dunia juga bergerak naik.
Nah, hal-hal seperti ini ditambah lagi dengan ketidakpastian yang harus pemerintah Indonesia antisipasi sekarang ini.
Jadi di satu sisi memang ada positifnya, sisi yang lainnya itu.
Serba tak pasti gitu ya.
Ketidakpastiannya malah lebih besar gitu.
Ketidakpastian itu juga semakin membesar Pak Yose ketika untuk pertama kali pidato di depan media pada pekan lalu juga ternyata tidak ada yang clear dari program kampanye ekonominya.
Menjelaskan tentang infrastrukturnya.
Kemudian untuk menciptakan tenaga kerja seperti apa.
Menurut Anda seperti apa setelah pelantikan nanti?
Apakah Trump akan lebih clear lagi, lebih detail lagi terhadap program-program kampanye ekonominya?
Saya pikir mungkin kita nggak bisa mengharapkan dari Trumpnya sendiri ya.
Tetapi dari anggota-anggota kabinetnya mungkin ya.
Kita bisa lihat bagaimana jejak rekam dari anggota kabinetnya ini.
Sayangnya memang anggota kabinetnya kebanyakan adalah orang-orang dari dunia.
Pebisnis semua.
Yang mungkin mereka tidak mempunyai pemikiran secara komprehensif dalam menangani kebijakan misalnya.
Oh, menurut Anda ada perbedaan antara pebisnis untuk kebijakan itu? Betul.
Sangat sangat berbeda gitu ya.
Cara berpikirnya tentunya.
Mengelola negara dengan mengelola perusahaan itu beda?
Sangat berbeda sekali.
Kalau di dunia usaha kan yang pertama utama itu mungkin adalah meningkatkan keuntungan.
Sisi kebijakan itu kita harus lihat secara komprehensif, secara.
Bukan hanya pada parsial, secara parsial.
Oleh karena itu kita bisa lihat.
Ini artinya juga kita nggak bisa melihat bagaimana kabinetnya ini merumuskan kebijakan-kebijakan tersebut untuk mengadres, untuk menekankan permasalahan yang ada.
Lalu juga biasanya cenderung sekali orang orang dari dunia usaha, apalagi pengusaha-pengusaha besar ya.
Jadi dari Donald Trump juga seperti itu.
Kalau memang dia pikir ini untung, ya dia akan ke sana.
Kalau memang perlu merubah haluan, ya merubah haluan.
Tapi buat Amerika bukankah itu baik, Pak?
Mereka sendiri.
Buat mereka sendiri mungkin baik di dalam jangka pendek.
Tetapi jangka panjang juga belum tentu.
Ya, oleh karena itulah kenapa kita misalnya lihat ada perbedaan pandangan antara misalnya orang-orang para analis atau ekonom yang memikirkan dalam jangka menengah.
ya karena itu
kita misalnya lihat ada perbedaan pandangan antara misalnya orang orang para analis atau ekonom yang memikirkan dalam jangka menengah dan panjang gitu ya
Yang lebih melihat dalam jangka pendek mereka akan mendapatkan keuntungan.
seperti kita sudah lihat ya
rallyi rally setelah dia terpilih
Dow Jones itu kemarin ini meningkat terus.
Hampir 20 ribu walaupun nggak kesampaian.
Betul, karena.
melihatnya lebih dari jangka pendek akan masinisinya ascendasi banyak
jadi aku harus kematian sedikit
Ada keuntungan, apalagi pasar.
Keuangan yang memang sifatnya.
Sangat short term sekali ya.
Agak myopic menurut saya.
Anda menurut Anda bisa dilakukan oleh pemerintah?
Baik fiskal, moneter dan.
Keuangan yang lain?
Kalau misalnya kita bisa lihat.
Kalau dari fiskalnya tentunya.
Penguatannya itu adalah di penguatan.
Di dalam negerinya sendiri.
Kita perlu ditingkatkan gitu loh.
Begitu juga bagaimana.
Itu juga harus menjadi lebih efisien.
Kalau moneter kita juga harus lihat.
Bahwa mungkin cita cita.
Dari Bank Indonesia untuk menurunkan.
Suku bunga itu udah nggak bisa lagi.
Dijalankan. Ya. Sekarang ini.
Sudah tight sekali. Sudah di situ.
Sudah level terakhir. Udah di situ dan mungkin.
Malah ke depannya.
Bank Indonesia harus siap-siap.
Untuk meningkatkan suku bunga mereka ya.
Jadi jangan malah hesitant.
Jangan malah ragu-ragu.
Untuk melakukan kalau memang diperlukan.
Oke, jadi itu ada beberapa langkah yang bisa dilakukan.
Termasuk juga antisipasi fiskal tadi.
Ya, antisipasi fiskal, tapi juga yang penting juga adalah.
Memperbaiki sektor real kita.
Ekonomi kita tuh harus terus digalakan.
Karena seperti saya katakan lagi tadi.
Bahwa mungkin ada peluang nih.
Yang shifting dari.
Negara-negara yang sebelumnya menjadi.
Supplier besar Amerika.
Ke arah kita gitu.
Baik, terima kasih Pak Yoserizal.
Ekonom dari CSIS sudah bergabung bersama kami.
Di CNN Indonesia Business.
Kita masih akan melanjutkan kembali.
Perbincangan kita karena ini akan lebih ke terkait.
Dengan inaugurasi ataupun pelantikan.
Kami akan kembali sesaat lagi, tetaplah bersama kami.
Di CNN Indonesia Business.
Terima kasih Anda masih bersama kami.
Kami akan kembali melanjutkan perbincangan kami terkait.
Jelang pelantikan Donald Trump bersama Yose Rizal.
Masih saya tahan Anda di sini dan kita tahu.
Bahwa malam ini adalah malam yang
tampak yang dinantikan oleh donald trump
Ivanka Trump juga sudah posting foto mereka.
Akan mengikuti inaugurasi.
Terkait strategi, kita masih terkait dalam negeri.
Kita punya kekuatan nih ekonomi di dalam negeri, Pak.
Kita harus cerdas ataupun juga.
Jeli menangkap peluang. Peluang apa yang bisa kita

Sebagai pasar terbesar di dunia. Ya.
Kita harus lihat ya, bagaimanapun.
Memang pasar Amerika itu.
Merupakan pasar yang terbesar.
Dan masih banyak yang bisa ditawarkan.
Oleh mereka yang kita belum.
Ambil potensinya. Misalnya apa, Pak?
Saja bagaimana dalam waktu 10 tahun.
Belakangan Indonesia itu.
Pangsa pasar kita di Amerika Serikat.
Adakah angkanya, Pak? Iya, misalnya.
Tahun 2000, sekitar pertengahan 2000-an ya.
Dari pangsa pasar.
Amerika yang berasal di Indonesia.
Artinya ada penurunan.
Tapi sudah nggak besar, sekarang turun malah.
Dan ini terjadi.
Karena memang kita sebagian besar.
Dari pasar kita itu.
Diambil alih oleh berbagai.
Pemain-pemain yang lain misalnya dari.
RRT ataupun juga dari Vietnam.
Misalkan. Vietnam itu pemain baru yang cukup.
Signifikan loh. Cukup signifikan, terutama.
Untuk produk-produk yang sebelumnya kita sangat sangat.
Unggul seperti misalnya.
Tekstil dan pakaian ya, ataupun.
Juga alas kaki.
Tekstil dan Sekarang mereka sudah mengambil.
Tekstil dan pakaian di Viet ekspor tekstil.
Dan pakaian Vietnam misalnya.
Dalam 10 tahun belakangan ke Amerika Serikat.
Jadi kita bisa lihat bagaimana.
Atau bahkan mempertahankan.
Pasar kita di sana. Padahal.
Kita boleh bicara tentang pasar baru, pasar negara-negara berkembang lainnya ya.
Tetapi tetap pangsa pasar yang paling besar itu adanya di Amerika Serikat atau di Eropa.
Dan kita dua-duanya kehilangan pasar gitu ya.
Tadi Anda menyebutkan ada contoh menarik, sektor alas kaki dan kemudian juga tekstil.
Kita kehilangan di sana. Apa yang harusnya pemerintah lakukan?
Agar ini bisa menjadi salah satu juga motor penggerak di dalam negeri.
Kedua sektor tersebut adalah sektor yang sangat penting buat kita.
Karena itu adalah sektor-sektor padat karya.
Di mana sektor-sektor yang menyerap banyak tenaga kerja.
Jadi dapat double keuntungan.
Sayangnya memang kita bisa lihat bagaimana kedua sektor tersebut kehilangan daya saingnya.
Terutama juga karena kenaikan upah minimum misalnya yang sangat tinggi.
Yang tidak disertai dengan produktivitas.
Begitu juga ke masalah infrastruktur yang menyebabkan logistiknya menjadi mahal.
Kemudian lagi kita lihat bagaimana sulitnya untuk melakukan investasi.
Cost of doing business Indonesia sudah turun sekarang ini.
Tapi baru turun 1-2 tahun belakangan.
Sebelum-sebelumnya kita selalu berada di bawah Vietnam.
Selalu berada di bawah Filipina ataupun negara negara yang lainnya.
Pak Yose, apa yang harus dilakukan oleh pemerintah Indonesia?
Baik di Kementerian Luar Negeri, kemudian bersinergi lah ya dengan Menko Perekonomian.
Sehingga ketika pasca dilantik kita langsung bisa tancap gas.
Untuk memasukkan proposal proposal kerjasama?
Dan menguntungkan pastinya untuk Indonesia.
Mungkin bukan kerjasama.
Pertama kita harus lihat dulu ada yang di dalam negeri harus kita benahi.
Ya, apa pun yang terjadi harus kita benahi.
Tetapi juga kedua, ini ada satu peluang nih sebenarnya.
Trump kemungkinan tidak akan menandatangani ataupun meratifikasi yang namanya TPP.
Dan kita tidak bagian itu, Pak..
Ya, kita padahal kalau TPP itu berjalan, sementara kita tidak ada di dalam TPP.
Kita akan dirugikan.
Artinya ini kita nggak dirugikan.
dugikan artinya kan
Sama lagi, equal lagi ya.
Oleh karena itu mungkin Amerika Serikat akan melakukan perjanjian-perjanjian yang sifatnya bilateral.
Mungkin kita sebagai salah satu mitra dagang Amerika harus lebih proaktif.
Untuk mendekati Amerika Serikat, mempunyai perjanjian perdagangan bilateral dengan Amerika Serikat.
Pak Yose, ada juga perusahaan multinasional kakap yang ada di Indonesia.
Ada Freeport misalnya.
Apa pengaruhnya dilantiknya Trump terhadap kontrak karya Freeport di Indonesia?
Atau dan perusahaan multinasional.
Saya pikir nggak terlalu ada masalahnya ya.
Begini, perusahaan multinasional di Indonesia ini, terutama yang dari Amerika Serikat.
Itu ada kalau nggak jasa adalah mineral, ya pertambangan.
Jadi kita nggak melihat perusahaan-perusahaan multinasional yang kualitasnya tinggi seperti Apple gitu ya, seperti.
Seperti manufacturing yang lainnya ya.
Yang datang ke sini adalah yang memang harus datang ke sini.
karena pertambangan itu tidak berhasil
Karena pertambangan itu nggak.
Surga pertambangan ada di situ.
Pertambangan surganya mungkin ada di sini.
Tapi untuk negosiasi bisnis itu tidak akan mempengaruhi?
Saya rasa nggak akan terlalu berpengaruh.
Malah kita bisa menggunakan ini juga untuk menjadi bargaining chip, bargaining power kita ya.
Misalnya bagaimana kita memberikan keleluasaan kepada perusahaan perusahaan multinasional Amerika.
Sementara kita juga meminta tentunya kompensasi lah ya dari pemerintahan Amerika yang baru ini.
Dan sifatnya saya berpikir pemerintahan Trump itu ke depannya akan bersifat transaksional.
Gue dapat apa, lu dapat apa gitu ya.
Ala pebisnis loh.
Ala pebisnis lah ya. Jadi,
Sehingga kita harus memanfaatkan itu juga untuk bisnis kita, untuk perekonomian kita.
Jadi sederhananya bagi Trump itu sepanjang angkanya masuk akal secara bisnis dia akan say yes.
Oke, terima kasih Pak Yose Rizal, ekonom CSIS sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Business.
Hari ini.